Tiba di Polda Metro Jaya, aktor film Revaldo Vivaldi Surya Permana.
Langsung digiring ke ruang penyidik Subdit 3 Direktorat Reserse Narkoba Kamis sore.
Aktor film tersebut diamankan bersama rekannya berinisial MDM.
Terkait narkoba jenis sabu, ganja, dan ekstasi.
Revaldo ditangkap polisi di apartemen kawasan Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Setelah itu polisi menangkap MDM di apartemen wilayah Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Ada barang bukti yang kita amankan, yaitu di antaranya klip yang diduga bekas penggunaan narkotika jenis sabu maupun ada barang bukti.
Panjang serta juga beberapa bukti verifikasi yang kita lakukan. Saat ini, penyidik masih melakukan pemeriksaan.
Intensif kepada keduanya terkait kepemilikan barang haram tersebut.
Penyidik juga masih mendalami apakah Revaldo hanya pemakai atau pengedar.
Mengingat ini ketiga kalinya ia berurusan dengan narkoba.
Badru Zamal, Jakarta.